Dan untuk mengetahui arus libur terkini di bandara, kita telah terhubung dengan Arman Helmi di Bandara Soekarno-Hatta dan juga Eka Rima di Bandara Juanda Sidoarjo.
Kita ke Arman terlebih dahulu. Halo, selamat siang Arman. Arman, apakah hari ini masih terjadi lonjakan penumpang?
Mengingat libur Natal, tepatnya untuk merayakan hari Natal sendiri akan berlangsung pada esok hari.
Baik, selamat siang Iqbal. Dapat saya informasikan bahwa saat ini kondisi Bandara Soekarno-Hatta tepatnya di terminal domestik baik di Terminal 1 maupun Terminal 2 masih tetap dipenuhi oleh calon penumpang yang akan melakukan perjalanan.
Namun keadaan ini atau kondisi ini tidak terlalu parah dibandingkan kemarin. Hari ini cukup bisa dikatakan kondusif karena memang kemarin sempat terjadi penumpukan penumpang atau penumpukan calon penumpang di Terminal 1.
Kemarin itu informasi dari pihak Angkasa Pura II bahwa.
Bandara Adi Sucipto Yogyakarta.
Sempat ditutup untuk beberapa saat karena ada latihan militer. Dan hal ini berdampak atau berimbas pada calon penumpang yang ada di Soekarno-Hatta.
Untuk tujuan Bandara Adi Sucipto Yogyakarta. Mereka sempat menunggu beberapa jam di
Bandara Soekarno-Hatta, tapi akhirnya bisa diberangkatkan menuju ke Bandara Adi Sucipto Yogyakarta setelah bandara tersebut.
Kembali dibuka untuk penerbangan umum.
Dan dapat saya informasikan.
Bahwa data yang saya peroleh dari pihak Angkasa Pura II lewat posko angkutan Natal dan Tahun Baru.
Bahwa pergerakan pesawat yang mereka hitung sejak tanggal 18 Desember 2016 pada saat posko angkutan Natal dan Tahun Baru ini dibuka.
Sudah terdapat kurang lebih ada 43.962 pergerakan pesawat.
Di mana 43.962 ini sudah mereka hitung dan nanti mereka akan prediksi kurang lebih ada 45.842.
Dan dapat saya informasikan untuk jumlah atau kondisi jumlah penumpang yang sudah dihitung oleh pihak Angkasa Pura II sejak tanggal 18 Desember 2016 yang lalu maksud saya.
Kurang lebih rata-rata jumlah penumpang berkisar dari 250.000 sampai dengan 300-an ribu calon penumpang yang berangkat lewat Bandara Soekarno-Hatta.
Dan ini terhitung mulai tanggal 18 Desember di mana posko tersebut dibuka dan sampai dengan 8 Januari 2017.
Jikalau dijumlahkan ada kurang lebih 5,9 juta calon penumpang dan prediksi dari pihak Angkasa Pura II sendiri ada 6,4 juta calon penumpang.
Dan diinformasikan juga Iqbal oleh pihak Angkasa Pura II bahwa sebenarnya puncak liburan dari masyarakat yang menggunakan moda transportasi udara ini terjadi kemarin.
Yaitu kemarin itu pada
H-2 ada kurang lebih 331.951 penumpang.
Sekali lagi saya informasikan, kemarin merupakan puncak perjalanan dari musim liburan Natal ini.
Yaitu dengan jumlah penumpang ada 331.951 calon penumpang.
Dan pihak Angkasa Pura II juga sudah menginformasikan kepada kami bahwa arus balik akan terjadi, puncak arus balik akan diperkirakan mulai terjadi pada 1 Januari 2017.
Di mana diprediksi.
Ada kurang lebih 341 ribu penumpang.
Dan sekali lagi memang pihak Angkasa Pura II sudah mempersiapkan antisipasi ini sejak jauh-jauh hari.
Sejak pertama kali posko angkutan Natal dan Tahun Baru ini dibuka dengan memberlakukan kurang lebih 141 extra flight dari beberapa maskapai yang ada di sini.
Arman Helmi dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, terima kasih.
Selanjutnya, bagaimana dengan kondisi di Bandara Juanda Sidoarjo? Sudah ada rekan kami Eka Rima.
Yang sudah ada di sana.
Eka, seberapa besar angka keberangkatan dan juga kedatangan di Bandara Juanda jelang hari Natal?
Ya Iqbal, terima kasih. Selamat siang.
Saat ini saya berada di Bandara Internasional Juanda, Surabaya, tepatnya di Sidoarjo.
Dan di sini saat ini situasinya tidak lebih ramai dari hari kemarin.
Namun memang intensitas penumpang ini tidak sepadat pada hari kemarin.
Karena memang calon penumpang yang akan mengendarai sejumlah maskapai penerbangan yang berada di Bandara Internasional Juanda baik domestik ataupun internasional.
Mereka datang tidak secara bersamaan seperti yang kemarin dilakukan oleh sejumlah calon penumpang.
Mereka datang pada jadwal yang hampir bersamaan.
Namun pada hari ini jadwal penerbangan tidak secara bersamaan seperti yang kemarin terjadi karena intensitas penerbangan juga mengalami penurunan.
Sementara jumlah penumpang jika yang kemarin perharinya diperkirakan antara 5.000 hingga 6.000 penumpang setiap
Jika pada tahun lalu jumlah penumpang antara 5.000 hingga 6.000 penumpang,
Pada tahun ini akan meningkat sekitar 5.000 hingga akan meningkat hingga sekitar 7.000 hingga 8.000, bahkan nyaris mencapai 9.000 setiap harinya.
Dan intensitas penerbangan pun juga mengalami peningkatan dari yang kemarin, data terakhir yang kami dapatkan yakni sekitar 40.000 penerbangan.
Dan diperkirakan hingga malam hari nanti akan mampu mencapai sekitar
Angka sekitar 50 ribu jumlah penerbangan, baik penerbangan yang datang ataupun penerbangan yang berangkat.
Hingga hari ini kami mendapatkan informasi dari pihak Angkasa Pura I, sebagian besar penerbangan yang diminati oleh calon penumpang ya ini penerbangan dengan low cost carrier atau dengan penerbangan murah.
Jadi banyak ternyata calon penumpang yang mereka sudah melakukan booking terlebih dahulu sekitar 2 hingga 3 bulan sebelumnya untuk melakukan booking penerbangan pada hari ini.
Sehingga mereka mendapatkan harga promo atau harga diskon.
Jika harga tiket yang biasanya antara 1.500.000 atau 1.200.000, maka pada hari ini kami mendapatkan informasi dan sempat bertanya kepada sejumlah penumpang tadi, mereka hanya membelinya dengan harga sekitar 600 atau 500 ribu rupiah saja.
Ini cukup menjadi salah satu daya tarik bagi calon penumpang yang menggunakan maskapai penerbangan, sejumlah maskapai penerbangan dengan low cost carrier atau penerbangan atau transportasi lewat udara.
Sehingga lebih banyak masyarakat.
Memang menggunakan jasa promo yang diberikan oleh sejumlah maskapai penerbangan yang memberikan promo 3 bulan sebelumnya untuk bisa membooking tiket.
Ini juga yang mengakibatkan banyak sekali masyarakat yang menggunakan jasa penerbangan untuk bisa menuju tempat-tempat wisata.
Untuk tempat wisata yang masih didominasi saat ini adalah Denpasar.
Jika tahun lalu kita tahu Yogyakarta menjadi salah satu destinasi, maka pada tahun ini Denpasar lebih banyak menjadi destinasi karena mereka banyak bisa juga pergi ke Lombok dari Denpasar.
Dari tahun ini adalah di posko tidak hanya ada pihak keamanan tapi juga ada tim Basarnas yang ada di posko ini.
Ini menunjukkan bahwa siaga, benar-benar siaga yang dilakukan oleh pihak Angkasa Pura I bekerja sama dengan tim Basarnas.
Baik, Eka Rima dari Bandara Juanda, Sidoarjo, Jawa Timur.
Terima kasih atas informasinya.
Sebelumnya juga ada Arman Helmi dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Sabtu pagi, arus kendaraan yang melintas di sepanjang ruas tol Cikampek menuju ke destinasi libur panjang perayaan Natal.
Puncak kemacetan yang diprediksi akan mengular sejak Jumat dini hari ternyata tidak terjadi.
Karena jumlah kendaraan yang jauh berkurang dibandingkan tahun lalu.
Kendaraan tersendat hanya terlihat di beberapa titik, terutama di res area dari Tol Cikarang Barat hingga Purbalenyi, Purwakarta.
Selain jumlah kendaraan yang berkurang dan kendaraan golongan 2 hingga 5 dilarang melintas hingga 26 Desember mendatang.
Hal ini juga terjadi karena durasi libur yang pendek dibandingkan tahun lalu.
Masih terlihat siang ini. Saya lihat cukup lengang ya di belakang Anda. Mutia? Baik, Iqbal, saat ini saya sedang berada di exit gerbang tol Sadang. Halo Mutia.
Ini adalah salah satu exit alternatif, di mana jalur ini adalah salah satu alternatif yang memang diperuntukkan untuk para pengendara kendaraan golongan 2 hingga golongan 5.
Sehubungan dengan adanya surat edaran dari Menteri Perhubungan nomor 781 tahun 2016.
Di mana kita tahu bahwa jembatan Cisomang sedang mengalami kendala dan hanya bisa beroperasi dengan muatan-muatan kendaraan.
Golongan satu, sehingga itu pun bukan cuma dapat membantu dari jalannya sendiri yang dapat beroperasi dengan normal.
Namun juga dapat membantu untuk mengurangi atau mengular kemacetan yang biasa terjadi di sekitaran tol Jakarta Cikampek.
Jika Anda berkata mengenai pengalihan arus ataupun mengenai puncak kemacetan, ya, puncak kepadatan dari jumlah kendaraan yang berada di ruas tol Jakarta hingga Cikampek.
Dari pagi pantauan saya pun juga sampai pagi.
Dari dini hari hingga pagi pun masih dinilai ramai lancar.
Ketika saya juga sempat berbicara dan juga mewawancarai Kabag Ops dari Korlantas Mabes Polri.
Kombes Pol Benyamin mengatakan juga bahwa tadinya puncak kemacetan ataupun puncak kepadatan dari jumlah kendaraan diprediksikan pada Jumat dini hari tadi.
Namun sampai pagi hari tadi dinilai masih ramai lancar.
Kepadatan memang hanya berada di titik-titik yang memang gerbang tol mengantri untuk mengambil tiket tol.
Rest area begitu, namun selebihnya semua ramai lancar.
Dan bisa saya juga informasikan bahwa di kilometer 60 menuju dari Cikampek menuju Jakarta.
Tadi pada pukul 7 lewat 14 pagi ada kecelakaan lalu lintas yang juga sempat menghambat jalannya lalu lintas.
Sekitar kemacetan mengular sekitar 6 km.
Namun setelah itu, setelah ditangani dan telah di truk yang berbalik sudah dikesampingkan di bahu jalan.
Arus lalu lintas pun dapat berangsur-angsur.
Pulih seperti biasa. Di sini pun gerbang tol Sadang dan juga gerbang tol Jatiluhur adalah opsi yang diwajibkan.
Untuk para kendaraan golongan 2 dan juga golongan 5 untuk dilalui.
Karena sampai saat ini untuk jembatan Cisomang yang ada di kilometer 75 masih mengalami kendala.
Sehingga dari kilometer 75 hingga kilometer 200 harus dilalui hanya dengan kendaraan golongan 1.
Dan puncak kemacetan pun juga diprediksikan.
Karena tadinya Jumat ini hari, sekarang masih ramai lancar semuanya dari antisipasi yang dilakukan oleh Korlantas Mabes Polri.
Dan juga ada pihak Jasa Marga pun telah dilakukan.
Mulai dari persiapan kontraflow, penambahan gardu tol, semuanya telah dilaksanakan.
Namun sampai saat ini belum terlalu diperlukan sehingga arus lalu lintas pun masih terpantau ramai lancar.
Baik Mutia, berarti yang akan melakukan perjalanan di hari ini ada baiknya untuk melakukannya segera.
Karena jalan tol masih cukup lancar.
Terima kasih.